Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Tenggara,
AKBP Hari Golden Heart di Kendari.
Selamat siang, Pak Hari.
Bagaimana kondisi kedua desa pasca bentrokan yang terjadi pada 5 Juni lalu?
Apakah saat ini sudah kembali kondusif seperti biasa?
Baik, selamat siang Mas Aldi.
Dapat kami sampaikan bahwa situasi di lokasi kejadian hari ini sudah lebih kondusif.
Pagi hari tadi sekitar pukul
Telah dilakukan pertemuan kembali.
Yang dipimpin oleh Bapak Kapolda Sultra, kemudian Bapak Danrem.
Dengan seluruh tokoh masyarakat dari kedua desa.
Dan alhamdulillah disepakati bahwa dari kedua warga kedua desa tersebut akan sama-sama menahan diri.
Dan akan menjaga situasi untuk terus kondusif ke depannya.
Apakah seluruh provokator dari bentrokan

apakah seluruh provokator dari bentrokan
Tim gabungan penyidik baik dari Direktorat Reserse Kriminal Umum dan Polres Buton sedang bekerja.
Dan proses penyelidikan terus berlangsung.
Saat ini sudah ada berapa orang yang ditahan kemudian di Sulawesi Tenggara?
Masih dalam proses penyelidikan, Mas.
Nanti akan kita sampaikan ya.
Kalau memang sudah ini kita akan sampaikan ke.
Baik, Pak Hari, ada 87 rumah warga.
Kemudian yang terbakar saat ini kondisinya seperti apa, Pak?
Baik, terhadap 87 rumah warga milik Desa Gunung Jaya yang dibakar.
Saat ini kondisinya tidak bisa dihuni.
Kemudian warga untuk sementara diungsikan di desa-desa terdekat.
Sebanyak 871 warga.
Proses pendistribusian logistik bantuan baik dari Pemprov maupun dari Pemda sudah dilakukan.
Sejak tadi pagi.
Dan proses untuk pembangunan kembali maupun renovasi terhadap rumah warga.
Baik yang dirusak maupun yang dibakar akan segera dilakukan.
Kemudian untuk warga antar dua desa sendiri.
Bagaimana kemudian kondisinya saat ini, apakah masih ada bersih tegang?
Kemudian yang ini bisa menyusul atau menyusul adanya nanti bentrokan susulan.
Ya, kita berharap situasi yang sudah kondusif hari ini.
Bisa terus terjaga.
Aparat keamanan masih terus berkomunikasi baik dengan para tokoh-tokoh dan warga masyarakat.
Kemudian bagaimana Pak kondisi masyarakat di pengungsian saat ini?
Kondisi masyarakat di pengungsian saat ini cukup baik.
Jadi bantuan terus berdatang.
Untuk segera disalurkan kepada warga masyarakat yang berada di pengungsian.
Apakah sudah ada keterangan dari otoritas setempat, Pak?
Ganti rugi terhadap rumah warga yang rusak akibat bentrokan yang terjadi antar dua desa ini?
Ya, pada prinsipnya baik dari Pemprov maupun Pemda dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Akan segera melakukan renovasi maupun pembangunan rumah-rumah warga yang dirusak ataupun dibakar.
Ada update terkait dengan korban terkait kerusuhan ini, Pak?
Terakhir ada dua korban tewas, apakah ada korban lebih lanjut?
Baik, sampai saat ini untuk korban luka.
Yang terdata ada 8 orang.
Kemudian untuk korban yang meninggal dunia ada dua.
Kita sangat menyesalkan hal ini terjadi dan turut prihatin.
Untuk korban meninggal dunia sendiri, apakah sudah diketahui penyebabnya?
Untuk penyebabnya masih dilakukan penyelidikan ya.
Baik, Bapak AKBP Hari Goldenheart, Kabid Humas Polda Sulawesi Tenggara.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Semoga hasil penyelidikan bisa segera.
Terungkap siapa pelaku dari atau dalang provokator dari kerusuhan ini.
Terima kasih Pak Hari atas informasi Anda.